Sementara itu, tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf mengapresiasi pernyataan calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno.
Yang juga meminta masyarakat mempercayai KPU dan Bawaslu.
Menurut TKN, pernyataan ini sejalan dengan narasi yang dibangun kubu 01.
Hal. Hari ini kita mendapatkan berita pernyataan Sandiaga Uno.
Yang mengakui betapa KPU telah bekerja keras, juga Bawaslu.
Dan karena itu publik harus lebih tenang dan tidak terjebak dengan tudingan-tudingan negatif terkait pemilu.
Itu kami sangat mengapresiasi.
Ya, kami sangat mengapresiasi pernyataan Pak Sandi tersebut.
Itu sejalan dengan apa yang selama ini TKN sampaikan.